Informasi selanjutnya datang dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan yang menyebut partainya punya banyak stok kader untuk dijadikan menteri.
Menurut Zulkifli, pembentukan kabinet adalah hak prerogatif presiden sehingga ia membebaskan Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih untuk menentukan jatah menteri untuk PAN.
Merespons pernyataan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, Presiden terpilih Prabowo Subianto berkelakar dengan dialek khas masyarakat Sumatera dengan mengatakan masuk itu barang. Yuk, continue.
Selain diutarakan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan soal jatah Menteri.
PAN ini juga disinggung oleh Ketua DPP PAN Saleh Daulay saat memimpin doa di acara Rakornas PAN.
Saleh bahkan berharap jatah menteri yang diberikan Prabowo lebih banyak dari yang diperkirakan PAN.
Menurut Prabowo, apa yang dilakukan Saleh Daulay kreatif.
Ketua Fraksi PAN di DPR RI, Saudara Saleh Daule.
Yang tadi memimpin doa politik yang kreatif sekali itu.
Kalau orang Medan bilang masuk itu barang.